Dirgahayu TNI Angkatan Laut ke-76.
Dengan semangat Jalesveva Jayamahe.
Siap mewujudkan Indonesia tangguh.
Bersama rakyat. TNI Angkatan Laut.
Siap membangun bangsa.
Mewujudkan kedaulatan laut Nusantara.
Serta mengawal keutuhan NKRI.
Makmur dan jayalah selalu TNI Angkatan Laut.
祝福印度尼西亚海军越来越强大。
해군 챔피언 여러분, 화이팅 하세요.
Jayalah selalu TNI Angkatan Laut.